Setelah Ho Chi Minh, PT Gojek Indonesia resmi beroperasi di kota Hanoi, Vietnam melalui GoViet.
Teknologi yang dimiliki Gojek diterapkan sepenuhnya pada GoViet.
Sejak peluncuran perdana di kota Ho Chi Minh awal Agustus lalu, aplikasi GoViet telah diunduh oleh 1,5 juta kali oleh konsumen Vietnam.
Ditambah rasio pengendara motor yang besar dibandingkan mobil, menjadi alasan GoViet merambah konsumen Hanoi sebagai kota terbesar kedua di Vietnam.
Melalui platform Gojek, GoViet baru bisa melayani GoRide dan GoSend sejak 12 September.
Govia telah memiliki 25 ribu mitra pengemudi terregistrasi sejak peluncurannya di Ho Chi Minh.
Setelah Vietnam, dalam waktu dekat Gojek akan membuka layanan serupa di Thailand, Singapura, dan Filipina sampai akhir tahun nanti.
Juta unduhan, 1,5 juta download.
Itu mungkin dicek, mungkin itu rekor di sini.
Yang kedua adalah kita udah register driver kita hanya beroperasi 2 bulan sudah 25.000 driver kita di GoViet.
Itu luar biasa sekali.
Kenapa begitu banyak semangatnya driver yang bergabung dengan kita?
Itu terutama mereka ingin mencoba kepada suatu perusahaan yang mereka dengar.
Lebih manusiawi terhadap drivernya.